Dinamika panggung politik memang selalu menarik untuk ditelisik.
Di balik pertarungan para elit, berebut kursi panas, bahasa dan gestur politik mengisyaratkan komunikasi pesan-pesan tertentu.
Meskipun bahasa dan gestur politik setiap tokoh berbeda-beda.
Bukan kejutan besar, namun kemunculan Agus Harimurti Yudhoyono di Istana Negara 6 Maret lalu tidak sedikit membuat banyak dugaan.
AHY bertemu Presiden Joko Widodo menyampaikan undangan Rapimnas Partai Demokrat.
Selang beberapa jam, foto jabat tangan anak mantan presiden dengan Presiden Jokowi tersebut viral.
Sekilas momen yang terekam dalam foto ini biasa saja.
Namun tak biasa bagi netizen yang latah berkomentar.
Akun Twitter @lieDetector yang juga merupakan pakar micro expression Handoko Gani.
Menganalisa foto tersebut mencerminkan sikap seorang presiden.
Yang menyambut seorang anak muda dengan rendah hati.
Sementara sikap AHY tergambar seorang anak muda antusias yang menghormati presidennya.
Saat menghadiri Rapimnas Demokrat, tidak sedikit bentuk komunikasi nonverbal yang dihadirkan.
Saat akan memukul gong, Jokowi mengajak AHY berdiri dan mendampinginya.
Dalam pidatonya, Jokowi tak sedikit melempar kalimat dengan gaya khasnya sambil bercanda seperti yang berikut.
Menurut saya ini tidak ada potongan sama sekali pemimpin yang otoriter.
Enggak ada potongan.
Penampilan saya kan juga tidak sangar.
Ke mana-mana juga saya selalu tersenyum.
Makanya saya berani bilang, saya itu bukan seorang pemimpin otoriter.
Saya ini seorang demokrat.
Lebih sulit lagi.
Sudah orangnya muda, ganteng, pinter, kalau berpakaian juga rapi dan celing, ya dengan saya lebih jauh lagi.
Namun tidak hanya Jokowi, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono juga menyampaikan bahasa politik.
jika allah suci saya akan mencari kemampuan
Tuhan Yang Maha Kuasa menakdirkan, sangat bisa.
Partai Demokrat berjuang bersama Bapak.
Sinyal-sinyal ini semakin menguatkan pendulum Partai Demokrat merapat ke barisan pendukung pemerintahan Joko Widodo, khususnya untuk Pilpres 2024. Kini kita akan mengikuti persembahan.
Sementara dalam Rapimnas Partai Berkarya, kembalinya Putra Cendana Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto ke pentas politik.
Juga menjadi sorotan.
Tak sedikit yang menilai gaya dan bahasa Tommy belum move on dari rezim Orde Baru.
Kepada cnnindonesia.com, Direktur Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno mengamati.
Tommy kerap menggunakan kata daripada di hampir setiap jeda kalimat.
Tommy pun tak mempermasalahkan foto dan slogan Pak Harto.
Enak Zamanku Toh yang banyak terpampang dan dikaitkan dengan Partai Berkarya.
Mengenai kekaitan identik dengan Pak Harto itu hal yang wajar, kenapa mesti dikhawatirkan?
Dan saya kira sekarang juga sudah rakyat makin tahu mana yang lebih enak dan mana yang lebih nggak enak.
Bahasa dan gestur politik tak semata memperkuat makna dan pesan politik.
Gestur politik memperkuat bahasa menjadi kekuatan politik.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Kita bahas bagaimana semiotika politik ini bersama pakar semiotika ITB,
Itu ada Kang Acep Iwan Saidi.
Kang Acep, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Kita ngomongin yang general dulu kali ya.
Kalau misalnya gini, kita masuk ke tahun politik.
Apa yang kita lihat, apa yang kita amati mungkin dalam waktu beberapa minggu atau beberapa bulan terakhir.
Apa yang terjadi di pentas politik terkait dengan gestur bahasa.
Kalau Anda amati, ngomongin soal gestur bahasa itu kan bukan sesuatu yang apa ya, bisa dibuat-buat lah.
Anda melihat bagaimana semiotika di panggung politik beberapa waktu terakhir seperti apa?
Oke, dalam pertama yang pasti adalah di dalam politik itu tidak ada yang natural ya.
Tapi mungkin juga bukan dibuat-buat.
Jadi dalam konteks ini dia dibuat gitu loh.
Tampilan-tampilan di media dengan satu kesadaran ada kamera yang menyorot dia.
Maka apa yang ditampilkan itu adalah sesuatu yang dibuat. Itu yang disebut dengan.
itu yang disebut dengan apa namanya politik media ya

Banyak sekali orang, yaitu Demokrat dan juga Partai Berkarya. Tapi
itu adalah manipulasi bisa dikatakan juga bisa manipulasi atas realitas itu
Menjadi kejutan akhirnya bahwa mungkin mengira-ngira bahwa ada sinyal-sinyal pendulum Demokrat akhirnya merapat ke barisan Presiden Jokowi. Oke, pertama yang mungkin ingin saya sampaikan bahwa kemarin itu sebetulnya bukan Rapimnas ya, bukan rapat pimpinan.
Tapi rapat menggadang-gadang pemimpin kan, apa itu singkatannya saya tidak tahu gitu loh. Ya, jadi bagaimana Demokrat misalnya, bagaimanapun secara eksplisit bisa kita baca bahwa mengedepankan AHY sebagai calon presiden atau calon wakil presiden. Kemudian kedatangan Jokowi ke sana itu adalah juga kedatangan memenuhi sebuah lamaran menurut saya. Kita harus ingat bahwa
Jokowi datang ke sana karena juga ada pendahuluannya, yaitu
Datang ke istana sepekan sebelumnya. Jadi memang itu respon Jokowi atas pinangan dari dalam hal ini Demokrat, Pak SBY, AHY dan teman-teman di Demokrat. Jadi kemudian Pak Jokowi merespon dengan caranya.
Anda lihat masih terlalu dini juga untuk mengatakan bahwa
Akan maju mendampingi Jokowi di Pilpres 2019 gitu. Tapi itu juga jadi spekulasi banyak orang setelah kemarin Jokowi hadir di sana. Anda melihatnya apa dari semiotikanya terlihat tidak kenyamanan itu ada di sana?
Ya, di dalam politik semua dilempar ke media itu bukan untuk didefinisikan.
Maka kita mengenal bahwa di dalam politik itu tidak ada yang pasti.
Ketidakpastian adalah yang pasti itu sendiri.
Jadi kemarin itu sebenarnya supaya sebuah upaya untuk melempar, memunculkan perbincangan-perbincangan gitu loh.
Bahwa 2019 itu masih jauh, saya pikir juga tidak masih jauh, kita setahun ke depan.
Jadi ada semacam politik wacana yang mulai dibangun hari ini gitu loh.
Jadi apa namanya, dan itu memang tidak harus kemudian kita mendefinisikan AHY akan mendampingi Jokowi di 2019.
Tapi imajinasi masyarakat sedang dibawa ke sana.

Dan yang dituju menurut saya adalah juga memang perbincangan dan politik tontonan.
Bagaimana Jokowi mengatakan saya adalah seorang demokrat.
Demokrat gitu ya, atau saya Demokrat.
atau saya demokrat dan sebagainya
Itu kan kata-kata yang memberi ruang kepada massa untuk menafsirkan bagaimana sikap Pak Jokowi ini.
Kemudian Pak SBY juga mengatakan tidak tertutup kemungkinan baginya untuk berkoalisi di 2019 dengan Pak Jokowi.
Itu adalah kalimat-kalimat.
Iya, Kang Acep. Sekaligus gestur yang mengarah.
2019. Siap. Ya. Kang Acep, selain Rapimnas ini saya juga harus biar adil nih ya.
Ada juga Rapimnas satu lagi, yaitu Rapimnas dari Partai Berkarya yang juga menjadi sorotan sampai dengan hari ini.
Di mana kemunculan kembalinya comeback-nya katanya Putra Cendana, yaitu Hutomo Mandala Putra, Tommy Soeharto di sana.
Banyak yang juga akhirnya melihat ketika Tommy berpidato, Tommy berbicara, bergaya.
Gestur bahasanya kemudian juga dikaitkan.
Masih katanya belum move on dari rezim.
Orde Baru, dari era Soeharto.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, kita memang melihat politik dalam bayang-bayang orang tua ya.
Politik di dalam bayang-bayang senior atau politik dalam bayang-bayang tokoh ya.
Dan itu memang tampak juga pada Mas Tommy.
Sama seperti juga tampak pada Mas AHY gitu loh ya.
Jadi bagaimana gestur mereka itu memang mencoba untuk mengangkat kembali ingatan masyarakat.
Tentang tokoh yang pernah berjasa di tanah air ini.
Tentu memang Mas Tommy dia harus berjuang sangat keras untuk menggali kembali citra baik orang tuanya.
Karena kita tahu bahwa yang bermain di masyarakat yang begitu lama adalah citra buruk dari Pak Harto.
Namun saya ini memang satu hal yang harus diperjuangkan oleh Mas Tommy sebagai anaknya.
Tapi kita bisa melihat bahwa itu memang dilakukan.

Sekarang perbandingan-perbandingannya ya.
Bahwa kalimat apa namanya di meme tentang Pak Harto, enak Enak zaman kuto.
Mana gitu kan, itu kan banyak seperti itu.
Itu kan sudah dibangun sejak lama dan Mas Tommy mengambil peluang itu.
Ini politik di dalam bayang-bayang sejarah ya.
Berpolitik dalam bayang-bayang orang tua.
Dan Mas Tommy itu menurut saya partai ini bukan hanya pada gestur Mas Tommy-nya.
Tetapi juga kita lihat di dalam logo partainya dan namanya.
Ini kan bisa apa namanya? Bisa membuat orang caru gitu. Masih belum move on. Berkarya dan logonya, ya, logonya hampir sama gitu ya.
Oke, baik, terima kasih Kang Acep.
Saya sebenarnya masih banyak yang ingin saya tanyakan, tapi kita waktunya sangat terbatas.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini, pakar semiotika ITB, Kang Acep Iwan Saidi.
Kalau tadi kita lihat analisa dari pakar semiotika politik terkait dengan apa
Yang menjadi tontonan di pentas atau panggung politik dalam beberapa waktu terakhir.
Kita lihat berikutnya seperti apa juga analisa netizen terkait dengan gestur politik serta dinamika politik yang terjadi beberapa waktu belakangan.
Pertama kita lihat apakah juga analisanya tepat atau sama dengan Kang Acep tadi.
Yang pertama dari Syamsuddin Haris, ajakan kepada Demokrat berkoalisi, bisa iya juga bisa tidak.
Dalam tahun politik ini bahasa, gestur politik apa pun bisa ditafsirkan.

Kemudian berikutnya komentar dari Rustam Ibrahim.
Presiden yang sangat tawaduk dan rendah hati, bahkan terhadap anak muda, Jokowi menjabat tangan AHY dengan merendahkan kepala.
Itu tadi juga ya ada di paket pengantar sebelumnya.
Fotonya kemudian menjadi viral, banyak yang menganalisanya, netizen juga banyak latah berkomentar di situ. David Ridwan berikutnya, David Ridwan Betts. Sepertinya isu
Tentang AHY ini mulai seksi ya.
Memang politik itu cepat melambungnya kalau memompanya tepat.
Dan yang terakhir @panca66.
Kalau ada pengamat media dan juga netizen yang berkesimpulan.
Demokrat pasti berkoalisi dengan PDIP dan mendukung Jokowi.
Hubungan PDIP dan Demokrat, terutama sikap Mega terhadap SBY, katanya akan menjadi penghalang.